Sedang berbicara tentang itu. Allahu Akbar. Ustaz, Lilis ketinggalan, Ustaz.
cepet cepet kita cepet oke pak siap waspada
Vito berhasil mengalihkan perhatian mereka.
Mendingan ini barang kita kubur di sini.
Besok kalau udah aman kita balik lagi. Hah? Oke.
Ayo, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tolong semuanya dengarkan ya. Bagi para santriwan dan santriwati yang ketua.
Kelompoknya maju di barisan paling depan.
Ih, awas dong, kan aku ketuanya, aku paling depan.
Aku maunya ketua. Nah.
Haikal, kamu ngalah dong sama Sobri. Soalnya apa?
Sobri itu lebih awal ada di sini ketimbang kamu, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, sebelum kita berangkat, marilah kita berdoa untuk keselamatan kita di perjalanan.
Dan di sana nanti. Ikuti Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbina Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lamunqalibun. Amin. Amin. Demikian, silahkan semuanya berjalan ke mobil dan sekali lagi hati-hati di jalan ya. Yuk. Bisa berbangga. Assalamualaikum.
Nah, kalau di sini kan banyak pilihan. Lilis pergi dulu ya. Iya, Lis. Waduh, waduh, waduh. Lilis, ngapa masih di sini? Lah ono temen-temennya semua udah pada jalan. Hah?
Ya, Pak Satpam, Lilis kok ditinggalin? Ih, Satpam jadi mendingin. Satpam, gimana nih? Gimana ya? Oh, yaudah begini aja dah.
Tenang aja, Pak. Si Lilis saya bawa aja ke pondok nanti.
Gitu aja ya. Benar ya? Iya. Jagain Lilis, ya. Lilis saya jagain, Pak. Emang saya mau bawa ke mana anak bapak? Ya udah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu ngapa sih melicin banget ini? Ya Ya Allah, Ya. Awas licin.
Baik, untuk para santriwan, tolong dengarkan Ustadz. Halo, ya denger ya. Kita sholawatan ya.
Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Ya, sebentar, sebentar ada telepon.
Assalamualaikum, Roger, Roger, Roger. Ustadz Ridwan, gimana kondisi?
Aman terkendalikan? Alhamdulillah di sini aman terkendali, Ustadz. Nah, bagaimana kalau di sana, Ustadz?
Udah di absen semuanya? Ustadz Ridwan lupa ya? Saya ini kan hafal betul semua santriwan dan.
Santriwati kita. Jadi saya pikir nggak perlulah di absen-absen. Astagfirullahalazim. Afwan, Pak Ustadz.
Lilis mana ya? Udah kalian tenang aja, nggak usah panik, nggak usah heboh. Kalau nggak ada.
Di sini udah pasti Lili sama Pak Ade di mobilnya Kiai Amin. Gitu aja kok panik.
Pak Ustadz, kan emang dari tadi kita sedang berbicara.
Ketinggalan, Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Lilis ketinggalan.
Pak, pak, pak.
Pak, Pak, putar balik, Pak, putar balik, Pak.
Cepat, cepat kita jemput Lilis.
Oke.
Pak.
Pak Supir, kita berhenti dulu ya, Pak.
Soalnya ada salah satu santriwati.
Kita kenapa nggak duluan aja sih?
Kan masih ada angkotnya.
Santriwati sama Pak De.
Kamu tahu nggak?
Tujuan kita camping ini.
Ada yang tahu?
Coba tolong dengarkan semuanya ya.
Tujuan kita camping ini.
Jadi buat apa?
Kita pergi jauh-jauh.
Tapi tidak ada.
Rasa setia kawan.
Kita semua tunggu di sini.
Sampai dapat kabar.
Dari Pak D.
Ataupun Ustadz Musa.
Tentang keberadaan Lilis.
Kalian yang sabar dan tenang ya.
Nggak usah ribut.
Kok ruangan guru nggak ada yang ngangkat ya?
Coba kalau nggak ketinggalan. Bapak ojek, ojek. Ojek. Maaf sih Pak Satpam. Ini juga kan nggak tahu. Nah, kebetulan nih.
Ini si Kobet. Eh, Kobet. Kebetulan lu masih ada di sini. Bapak security, ada apa? Nih, lu anterin si Lilis nyusul santriwan santriwati Kunanta yang
Pada mau camping. Angkotnya sih kayaknya belum jauh. Lu susulin dah ya. Bapak security. Susul mas susul, tapi
Apa? Dia punya angkotnya yang mana?
Ya, bewok doang lu kayak alang-alang. Timbang angkot aja pakai nanya. Pokoknya yang mana kelihatan banyak bocah, itu dia angkotnya.
Sudah naik, naik, naik, naik. Sudah, sini. Makasih ya Pak Satpam. Ya. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Apa lagi sih? Nanti siapa yang bayar ini, Bapak Security? Tenang aja lu mau masalah ongkos. Nanti di sono lu ketemu Pak Ustadz.
Lu minta aja sama Pak Ustadz Ridwan apa Ustadz Musa ya. Nanti beta minta.
Security bawel. Untung gede lo kalau.
Aja dah.
Oke, stop. Iya.
Siti.
Assalamualaikum.

Iya. Itu aduh.
Maaf, si Lilis ketinggalan.
bapak security bawa
Menurut saya.
Lilis itu kan mondoknya kan nggak nginep gitu ya. Jadi.
Pulang pergi gitu. Nah, jadi karena dia pulang pergi itu saya jadi agak-agak lupa gitu untuk absen gitu loh.
Kalau Bapak ngomong, saya tahu apa yang Bapak maksud. Kalau Bapak nggak ngomong, gimana saya tahu apa yang Bapak maksud?
Makanya ngomong, Pak. Ustadz, ya Allah, bapaknya Lilis udah ancang-ancang ngambil napas, dia mau berbicara. Oh iya, Lilisnya ada, Pak, Lilisnya.
Iya, itu dia. Saya mau bilang kalau Lilis itu sama Pak Satpam sudah balik lagi ke Kunanta.
Oh ya syukur deh kalau gitu, kalau udah balik lagi ke Kunanta. Saya pikir ke mana ya.